Selama pandemi ini, sudah 10 kios makan tutup di sentra kuliner yang dikelola Ahmed Tesario.
Seorang pengusaha muda asal Surabaya.
Hanya bertahan tiga kios, itu pun terancam gulung tikar.
Tesar mengatakan semua acara untuk menggairahkan kembali tempat usahanya.
Di antara tanggal 3 sampai 20 Juli terpaksa ia batalkan.
Penjualan online tidak begitu banyak membantu.
Ia khawatir dalam 17 hari masa PPKM darurat, penyewa kios kuliner di tempatnya tutup menyusul 10 kios lainnya.
Sebagai pengusaha kuliner, dana simpanan semakin menipis dan terancam habis.
Teman-teman di bawah nih yang kelasnya supervisor, pegawai, mereka tuh cuma punya satu keranjang pendapatan.
Nah, sekarang keranjang pendapatannya.
Itu sudah habis, savingnya udah habis.
Terus sekarang ada peraturan untuk PPKM juga.
Nah, yang jadi pertanyaannya, kenapa nggak dulu waktu kita masih punya saving?
Sekarang tuh savingnya udah habis, Pak. Tabungannya udah habis.
Terus kita harus bertahan hidup 17 hari tanpa bisa bekerja. Itu berat banget.
Hidup setengah mati juga dialami pemilik warung kaki lima.
Seorang pemilik warung di Surabaya mengaku pendapatannya menurun jauh di saat pandemi.
Pekerja kantor yang menjadi pelanggannya, segelintir saja yang mau datang untuk makan karena ada kebijakan bekerja dari rumah atau work from home.
Aturan baru membuatnya semakin terjepit.
Ya lebih banyak makan yang di sini, tapi yang dibungkus kan ya hitungan berapa gitu ada. Ada cuma yang dikit. Banyak yang makan di sini.
Kalau aturannya gitu ya agak susah sih.
Kalau mau orangnya mau dibungkus ya nggak apa-apa, tapi nggak mau ya gimana?
Jadi mau tidak mau kita harus mengikuti peraturan pemerintah.
Jadi insya Allah mulai besok kalau memang harus dibungkus ya kita entah nanti makannya di mana, entah sembunyi-sembunyi atau gimana.
Nggak tahu lah urusan besok nanti gimana caranya.